Biar ditindaklanjuti KPK ya. Monggo monggo silakan. Mas, ini kan.
Saya kembalikan lagi ke warga untuk menilai ya.
Kalau pengalaman Mas Wali selama 2 tahun ini kan juga sepertinya banyak yang masih meragukan untuk Mas Wali sebagai cawapres nanti.
Ya biar warga yang menilai.